Wakil Sekretaris Dewan Syuro Partai Kebangkitan Bangsa PKB Maman Imanul Haq menyebut PKB tak tertarik mengusung duet Ganjar dan Prabowo karena aspirasi para kiai Nahdlatul Ulama dan jajaran Dewan Syuro PKB tetap mencalonkan Ketua Umum Muhaimin Iskandar sebagai kandidat presiden pada pemilu 2000.
PKB akan menjawabkan pertemuan dengan Partai Gerindra untuk mencari jalan keluar dari usulan mengusung Ganjar dan Prabowo pada pemilu 2024.
Termasuk juga meyakini bahwa kita punya kompetensi, kita sanggup untuk memimpin negeri ini, dan kita tetap mengamanatkan itu kepada Gus Muhaimin.
Maka para kiai, terutama di jajaran Dewan Syuro dan kiai-kiai yang saya galang lewat Ijtima Ulama, tetap meminta untuk Gus Muhaimin menjadi calon pemimpin di 2000.
Sehingga ketika ada tawaran misalnya harus mendukung pasangan-pasangan lain.
Di mana nama
Muhaimin tidak ada, tentu kita menolak.
Sementara itu, Ketua Umum PKB Muhaimin Iskandar merespon munculnya wacana duet Menteri Pertahanan Prabowo Subianto dengan Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo.
Menurutnya koalisi antara PKB dan Gerindra bubar jika duet itu benar terjadi.
Politisi yang akrab disapa Caimin ini juga menegaskan Koalisi Kebangkitan Indonesia Raya atau KKIR antara PKB dan Gerindra itu masih solid hingga saat ini.
Caimin juga mengatakan PKB dan Gerindra.
Belum menentukan pasangan capres dan cawapres sambil memantau perkembangan calon dari koalisi lainnya.
Tiba-tiba memilih Ganjar gitu kalau PKB gimana?
Berarti koalisinya bubar dong.
Sampai hari ini solid, tidak ada.
Bahkan usulan pasangan baru alternatif belum pernah muncul dalam rapat-rapat kita dengan Gerindra.
Ijtima Ulama kan juga sudah mendorong.
Ya, sambil menunggu tadi saya sampaikan.
pkb gerindra juga menunggu konstelasi

Juga menunggu konstelasi pasangan-pasangan lainnya.
Hari ini belum ada yang muncul.
Anies juga belum tahu sama siapa, apa jadi maju.